Pameran perjalanan terbesar di Indonesia Astindo Travel Fair 2020 di Jakarta ramai dikunjungi.
Wabah virus corona di beberapa negara Asia ternyata tidak menyurutkan animo masyarakat untuk bepergian ke luar negeri.
Astindo Travel Fair 2020 di Jakarta Convention Center ini diikuti sejumlah maskapai dan Travel Tourism Board dunia.
Sejumlah destinasi wisata dicari para holiday makers, mulai dari wilayah Asia seperti Jepang dan Korea Selatan, hingga wilayah Eropa dan Amerika Serikat.
Tiket untuk destinasi wisata mancanegara di pameran ini pun dibanderol dari harga 1,6 juta rupiah.
Dan untuk mengetahui informasi selengkapnya, kami telah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Ruli.
Kurniawan di Jakarta Convention Center.
Selamat sore Ruli. Ruli, bagaimana dampak maraknya wabah corona terhadap perjalanan wisata ke negara-negara tujuan wisata yang favorit yang ternyata hingga sekarang masih terdampak virus corona?
Ya, selamat sore, Sarah.
Dan kalau kita melihat bagaimana industri pariwisata mungkin salah satu industri ataupun sektor yang cukup terdampak dengan wabah virus corona, terutama di wilayah Asia.
Adanya travel warning, juga ada.
Travel Advice membuat kita para holiday maker atau orang yang sangat ingin traveling itu cukup berhati-hati atau memilih-milih kira-kira negara mana yang akan kita pilih untuk destinasi wisata kita berikutnya.
Apakah nanti negara China ataupun Tiongkok, Korea Selatan dan juga Jepang masih menjadi destinasi wisata di tengah isu ataupun informasi wabah virus corona yang berada di sana.
Nah, kalau kita melihat bagaimana jalannya Astindo Travel Fair 2020 ini, nampaknya kita juga masih bisa berharap besar bahwa industri pariwisata juga masih terus bergeliat di tengah tempat.
Wabah virus corona di mostly sebagian besar wilayah ataupun negara di Asia.
Dan kalau tadi saya berbicara dengan beberapa pengunjung di sini, banyak dari mereka yang banyak membeli tiket ataupun travel and tour ke wilayah seperti Jepang ataupun Korea Selatan untuk bulan April dan juga Mei.
Apakah tidak ada ketakutan bagi mereka untuk mengunjungi negara-negara tersebut meskipun sudah ada, let's say, travel advice ke negara-negara tersebut?
Kita bersama sudah ada Sekjen dari Astindo, ada Mbak Pauline.
mbak pauline kalau saya informasinya sudah ada tujuh pengunjung datang
Pengunjung datang ke acara Asindo pada hari ini sendiri gitu ya, Bang.
Pagi siang hari ini gitu ya, siang.
Bahkan sudah ada mungkin hampir 200 miliar perputaran uang di acara Sirup selama 3 hari ini.
Sebagai Astindo, asosiasi mewadahi PSK Tour and Travel di Indonesia sendiri.
Bagaimana Anda melihat wabah virus corona terkait dengan bagaimana pengembangan travel and tourism, terutama di Indonesia?
virus corona otomatis membuat travel fair ini agak sedikit lebih menurun dibandingkan dengan biasanya
Anggota kami itu kan sangat kreatif.
Mereka mengangkat destinasi-destinasi lain di luar wilayah regional yang belum terkena dampak virus corona.
Kalau kita melihat ini kan masih banyak kalau saya sini kan lihat bagaimana tour and travel dan juga maskapai maupun tourism board.
Mereka masih menjual paket-paket wisata biasanya ke wilayah-wilayah regional yang memang terdampak virus corona saat ini.
Nah, bagaimana teman-teman travel and tourism itu untuk meyakinkan bahwa itu sesuatu yang bisa dikatakan cukup bisa dibeli kok sekarang.
Ataukah ada waktu tertentu?
Memang disuggest ke para consumer bahwa kalau datang jam segini mungkin akan lebih baik.
Dan apakah kalau mereka sudah beli sekarang, ternyata ada travel warning beberapa bulan ke depan.
Ternyata wabah makin melebar di sana.
Apakah ada suggest ataupun ada bisa dikatakan apa ya solusi buat kita-kita atau para travel atau holiday maker yang sudah membeli tiket ataupun tour and travel ini sebelumnya?
Jadi wilayah regional ini kan memang masih menjadi destinasi favorit bagi travelers di Indonesia.
Jadi untuk support dari Asindo sendiri, kami.
Kerjasama dengan bank partner kami BCA dan travel insurance partner yaitu Sompo Insurance.
Kami membuat satu produk worry free traveling.
Jadi bagi pengunjung yang sudah membeli tiket untuk rute tujuan Singapura, Thailand, Taiwan, Jepang, Korea.
Yang which is 5 destinasi ini adalah destinasi favorit untuk consumer Indonesia.
Kami memberikan voucher gratis ganti tanggal.
Jadi walaupun mereka nantinya misalkan terkena, misalkan aduh amit-amit terkena wabah dampak virus corona sehingga tidak bisa berpergian.
Ada mungkin travel warning kah?
Dihimbau untuk tidak terbang ke negara tersebut.
Kami menanggung biaya ganti tanggal untuk pengunjung yang sudah membeli tiket.
Jadi ada bisa dikatakan ada kepastian juga kita bisa berangkatnya sebenarnya itu ya.
Di tengah mungkin.
Karena kan Mas absentee sekarang semuanya kan gitu.
Kita belum tahu nanti ke depannya berapa bulan ke depan apakah kita bisa ke sana atau tidak gitu.
Ada suatu apa namanya ya?
Solusi gitu apabila memang kita tidak bisa berangkat ke sana gitu.
Nah, kalau saat ini kalau kita melihat destinasi yang banyak dipilih oleh para
Holiday maker atau para pengunjung di sini untuk berpergian kira-kira ke wilayah mana nih?
Di tengah ancaman wabah virus corona saat ini?
Kami mengutamakan memang untuk rute domestik nomor satu.
Karena memang ini saatnya untuk menggiatkan pariwisata domestik sebetulnya.
Apalagi dengan dukungan dari maskapai penerbangan domestik.
Di mana mereka memberikan harga spesial dan harga diskon khusus selama Asindo Travel Fair.
Yang nomor dua malahan rute long haul.
Rute long haul ini kami menjual tiket Eropa mulai dari 6,8 juta.
Yang harga ini nggak pernah ada sebelumnya pas lagi waktu yang belum kena dampak virus corona.
Ataupun di tempat lain tuh nggak ada.
Cuma ada di Asindo Travel Fair kita jual harga 6,8 juta rute ke Eropa.
Bahkan cuma dengan 16 juta rupiah.
Itu paket tur ke New York selama 2 minggu sudah all in.
Itu penawaran yang kami berikan kepada pengunjung travel fair.
Di tengah virus corona di beberapa wilayah di mancanegara.
Dan juga di Asia terutama itu.
Mungkin saatnya kita untuk mengembangkan destinasi domestik kita sendiri ya.
Di situ ya.
Yogyakarta, Bali ataupun yang lainnya.
Bangka Belitung itu menjadi satu target wisata juga teman-teman.
Di sini juga.
Kita malahan memberikan subsidi.
Jadi kenapa harga tiket di Astindo Travel Fair itu murah?
Termasuk paket wisata domestik.
Kami selain bekerja sama dengan Citilink,
Kami juga bekerja sama dengan Santika Group.
Yang memberikan harga hotel khusus.
Sehingga paket-paket wisata domestik yang dijual di Asindo Travel Fair ini.
Sudah murah karena tiketnya murah.
Kemudian harga hotel juga murah.
Itu pun disubsidi lagi oleh Asindo dan Kementerian Pariwisata Republik Indonesia.
Mbak Pauline, sukses juga buat Tasya teman-teman di sini.
Dan juga tadi Mbak Pauline tadi.
Apabila memang kita ada kekhawatiran untuk bisa dikatakan bertraveling.
Ke wilayah-wilayah yang regional yang memang mendapat warning.
Kita juga bisa mencari wilayah-wilayah lain.
Terutama di wilayah domestik untuk bertraveling.
Karena saatnya sekarang ada momentum khusus bagi Indonesia.
Untuk kembali untuk meningkatkan pariwisata mereka.
Dan membenarkan kedutaan negara untuk datang ke Indonesia.
Untuk mengembangkan dan menumbuhkan kembali pariwisata dalam negeri.
Ya, terima kasih Ruli Kurniawan.
Korespondensi CNN Indonesia melaporkan langsung dari JCC Jakarta.